Inilah kawanan monyet liar ekor panjang yang memasuki perumahan mewah yang berada di Komplek Pluit Karang Asri, Penjaringan, Jakarta Utara pada Selasa sore.
Kawanan monyet ini berkeliaran dari satu atap rumah ke atap rumah lainnya.
Hal ini membuat warga di Kompleks Pluit Karang Asri resah.
Selain khawatir atap rumah mereka dirusak, warga juga khawatir jika monyet-monyet ini menyerang.
Selain berkeliaran di atas atap, monyet-monyet ini juga mengacak-acak tong sampah untuk mencari makanan. Pagi dia korek-korek sampah tong diberantakin semua di jalan.
Kawanan monyet ini berasal dari Taman Suaka Marga Satwa Muara Angke yang lokasinya tak begitu jauh dari komplek perumahan.
Kuat dugaan monyet-monyet ini masuk ke permukiman warga akibat lapar.
Warga berharap segera ada penanganan dari otoritas berwenang untuk mengatasi keberadaan monyet ini.